Sementara harga bawang merah yang sempat naik menjelang Ramadan kini berangsur turun.
Turunnya harga bawang dikarenakan pasokan dari beberapa daerah kembali melimpah.
Ya, harga bawang merah turun.
Ini menjadi kabar baik sesudah beberapa pekan terakhir mulai dari menjelang Ramadan sampai awal Ramadan.
Ini beberapa komoditas naik, mulai gula pasir, kemudian daging sapi, daging ayam.
Nah, hari ini terpantau harga bawang merah di Jawa Timur turun.
Seberapa besar turunnya? Kita tanya langsung ke salah satu pedagang di sini.
Ini bersama saya udah ada Pak Soleh ya Pak ya.
Pak Soleh, ini gimana kabarnya bawang merah hari ini, Pak Soleh?
Ya agak turun lah, agak lumayan daripada sebelumnya gitu.
Hari ini berapa, Pak? Ini ada macam-macam bawang merahnya, boleh diceritakan yang ini berapa, yang ini berapa gitu.
Yang khusus untuk Nganjuk, yang tanggung 1920.
Kalau untuk Probolinggo ya main 27.
Jadi memang kalau di Jawa Timur itu suplai bawang merah ada dari Nganjuk, dari Probolinggo ya Pak.
Nganjuk 19-20 ribu rupiah per kilogram. Ya, tanggung.
Kalau yang Probolinggo ini tadi Rp27.000 per kilogram ya Pak.
Sebagai pedagang ini turun dari tertinggi kemarin sempat 38.000 ya Pak.
Ini diprediksi kalau dilihat pedagang karena apa Pak faktornya?
Yang hari ini, kalau prediksi hari ini kemungkinan stabil-stabil aja.
Iya tahu, stabil-stabil.
Kalau naik lagi ya kesulitan.
Kalau turun ya juga cuma stabil aja sekarang itu.
Terima kasih waktunya Pak Soleh.
Selamat nata bawang merahnya kembali.
Ya, memang ada beberapa faktor bawang merah di Jawa Timur ini turun.
Salah satunya adalah penghasil bawang merah mayoritas di Probolinggo dan juga Nganjuk ini mulai panen sejak akhir Mei kemarin.
Dan diprediksi panen ini akan berlangsung sampai akhir Juli nanti.
Sehingga diprediksi meskipun di tahun 2016 ini sempat bawang merah harga terendah di angka Rp16.000.
Sampai Lebaran nanti.
Diprediksi oleh para pedagang ini harganya maksimal di atas Rp20.000.
Wida Subianto, Surabaya.